Ya, inilah kemunculan pertama penyidik senior KPK Novel Baswedan setelah sebelumnya selama 10 bulan terakhir.
Dirawat di salah satu rumah sakit di Singapura dan telah menjalani serangkaian operasi mata.
Dan kita tadi sudah menghadirkan berbagai informasi bagaimana detik-detik penyerangan terjadi pada 11 April 2017 lalu.
Dan kini Anda bisa melihat suasana Novel disambut oleh sejumlah pimpinan KPK, mantan pimpinan KPK.
Dan kita akan mendengarkan bersama keterangan dari salah satu wakil ketua pimpinan KPK.
Tadi dan Pak Kapolda juga barusan menjawab.
Terima kasih banyak atas segala support, dukungan, doa, bukan cuma yang hadir di sini, kepada masyarakat Indonesia pada umumnya. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Laode. Jadi tadi kita bicara bahwa ketika Novel Baswedan kembali, itu kita sambut harus dengan gembira.
Karena artinya perjuangan akan terus terjadi, akan terus dilakukan, meskipun kita tahu sebelah mata Bang Novel belum bisa berfungsi sebagaimana layaknya.
Akibat serangan orang tak dikenal Selasa 11 April 2017 yang lalu, 10 bulan 11 hari sampai dengan hari ini.
Kenapa kita harus gembira? Karena kita harus memelihara optimisme ke depan bahwa pemberantasan korupsi tidak boleh mundur.
Tidak boleh melambat, apalagi terhenti karena serangan-serangan seperti itu.
Saya persilakan pada Bang Novel untuk menyampaikan sesuatu.
Silakan Bang Novel.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tentunya suatu kebanggaan bagi saya ketika saya bisa kembali dan kemudian bertemu dengan semua rekan-rekan sekalian, pimpinan KPK, media, dan semua orang-orang yang mendukung dalam rangka pemberantasan korupsi.
Bagi saya, yang terjadi kepada diri saya, penyerangan terhadap diri saya, saya tidak ingin menjadikan hal ini menjadi kelemahan.
Tetapi saya ingin menjadikan hal ini sebagai penyemangat buat diri saya.
Saya juga ingin mengharapkan hal ini juga berkaitan dengan rekan-rekan semuanya, baik pegawai KPK.
Baik para aktivis, penegak hukum yang dalam rangka bertugas memberantas korupsi.
Tentu saya ingin hal ini bisa menularkan semangat hal yang sama.
Sehingga kita bisa semakin berani, semakin sungguh-sungguh dalam rangka melakukan tugas-tugas memberantas korupsi.
Karena apabila kemudian kejadian terhadap diri saya ini membuat takut, membuat.
Apa namanya, kerja dan lain-lain, tentunya ini kemenangan bagi pelaku penyerangan.
Dan saya tidak ingin itu terjadi.
Yang kedua, tentunya saya dalam beberapa kesempatan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada semua masyarakat Republik Indonesia.
Dan juga kepada Bapak Presiden.
Yang telah memberikan perhatian, memberikan dukungan, dan juga terkait dengan pembiayaan saya selama pengobatan di Singapura.
Tentunya itu sesuatu hal yang luar biasa dan dukungan yang baik.
Begitu juga dengan pimpinan KPK, seluruh pegawai KPK, dan semua rekan-rekan kolega, media, dan lain-lain.
Semua dukungan dan doa.
Yang disampaikan kepada saya tentunya membuat kebaikan-kebaikan timbul dan menjadikan semangat buat diri saya.
Saya ingin hal ini ke depan semakin kuat dan saya berharap dalam waktu yang tidak terlalu lama proses pengobatan terhadap mata saya bisa segera tuntas.
Ini suatu hal yang paling penting dan saya berharap setelah itu saya bisa melakukan tugas sebagaimana mestinya.
Itu yang perlu saya sampaikan.
Sekali lagi saya ucapkan terima.
Kasih kepada semuanya dan kepada rekan-rekan semuanya yang sudah memberikan dukungan hadir langsung di tempat ini, dan tentunya ini suatu hal yang luar biasa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Mas Novel.
Ini pesan penting.
Jadi kami pegawai KPK ketika hari pertama Novel diserang dan kemudian keluar.
Dan terlihat di publik, meskipun dengan mata tertutup kemudian bisa senyum dan melambaikan tangan.
Itu pesan penting bagi KPK bahwa kita harus terus bekerja meskipun saya seperti ini.
Itu pesan yang kita baca dari Novel Baswedan.
Nah, bagaimana dengan teman-teman pegawai yang sekitar 10 bulan lebih tidak bertemu dan tidak bekerja bersama dengan Novel akibat dari para penyerang tersebut?
Saya minta perwakilan dari pegawai menyampaikan sesuatu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Serta saudaraku Novel.
Merasa senang.
Saudaraku bisa kembali lagi ke tanah air.
Tumpah darah ini.
Bangsa yang di dalam.
Masih korupsi.
Kita dari pegawai.
Apakah saudaraku ingin sembuh total?
Saudara-saudara sekalian pengen saudara Novel ini sembuh total?
Pengen kasusnya terungkap?
Pelakunya bisa maju.
Ke sidang.
Oleh karena itu,
Mintalah pada Allah.
Itu hanya wasilah jalan.
Oleh karena itu.
Kalau mau terungkap ya.
Banyaklah minta kepada Allah.
Pesan kepada saudaraku.
Minta pada Allah.
nikmal maulahu ni'mal nasir
nikmal maulahu ni'mal nasir
Engkau adalah manusia terpilih.
Di antara manusia lain.
Kenapa Allah memilihmu?
Karena Allah yakin kamu sanggup.
Saya juga nggak mengatakan pimpinan.
Belum tentu pimpinan bisa sanggup menanggung beban seperti ini.
Berpisah sama keluarga.
Tidak sedikit biaya yang dikeluarkan.
Oleh karena itu, saudaraku,
Karena engkau manusia terpilih.
Dekatlah dirimu dengan Allah.
Kalau engkau ingin presiden bikin TGPF.
Minta pada Allah.
Bukakan hati presiden itu.
Kalau pada akhirnya.
Kemudian tim penyidik tidak mampu.
Kemudian sudah angkat tangan.
Minta pada Allah.
Yakinlah dengan pertolongan Allah.
Minta agar presiden dibukakan hatinya untuk membentuk TGPF.
Engkau adalah pejuang.
Engkau bukan selebriti.
Oleh karena itu.
Pesan dari pegawai, dari teman-teman.
Engkau masih harus bolak-balik ke Singapura, ya kan?
Teman-teman jurnalis harus mengerti.
Kasih kesempatan beliau untuk memulihkan kesehatannya.
Berikan waktu yang cukup.
Jangan terlalu dikejar-kejar.
Mohon ini ke Singapura.
Dan insya Allah sebulan berikutnya akan dilakukan operasi besar.
Kami sangat yakin, saudaraku.
Bahwa dengan kehadiranmu di negeri ini.
Akan banyak calon-calon politisi.
Mencoba mendekatimu, hanya hadir di rumahmu.
Untuk meningkatkan popularitasnya.
Oleh karena itu, saudaraku,
Engkau sudah pintar.
Sudah 10 tahun jadi penyidik KPK.
Hanya akan menumpang ketenaran.
Oleh karena itu,
Kami dari pegawai KPK.
Terima kasih atas kedatangan rekan-rekan sekalian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tadi itu suara paling dalam dari lubuk hati.
Karena memang kalau di KPK.
Para pegawai itu berinteraksi setiap hari.
Atau ditempatkannya para pegawai tersebut.
Melakukan pencegahan ataupun pemberantasan.
Kesedihan sangat banyak.
Tapi kegembiraan jauh lebih banyak.
Karena hari ini saudara kami kembali ke
Ada perwakilan dari.
Dari Pak Abraham Samad.
Nanti akan bicara.
Setelah itu nanti.
Ada teman-teman dari masyarakat sipil.
Perwakilan sekaligus penyerahan.
Ada petisi lebih dari 65 ribu orang.
Menuntut satu hal.
Silahkan disampaikan nanti.
Dan terakhir nanti ada.
Perwakilan dari teman-teman media.
Yang juga akan menyampaikan.
Silakan Pak Abraham Samad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pertama, kita patut bersyukur.
Kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kita sudah dipertemukan.
Sudah dalam tahap.
Masih akan menjalani operasi.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Bahwa apa yang menimpa Novel.
Tidak boleh sedikit pun.
Tapi ini justru sebaliknya.
Apa yang menimpa Novel.
Terhadap para koruptor.
Kemudian yang ketiga.
Saya ingin sedikit.
Memberi masukan kepada.
Yang hadir di sini karena harapan.
tokoh-tokoh yang ada di luar.
Kasus Novel ini sudah berlarut-larut.
Bukanlah waktu yang
Singkat, tapi waktu yang
Yang sudah dipergunakan.
Oleh aparat, tapi sampai hari ini.
Kita bisa lihat semua.
Kita bisa saksikan semua.
Terhadap kasus Novel.
Oleh karena itu sebenarnya.
Harapan kami seluruh.
Pimpinan KPK untuk.
Sesegera mungkin mengusulkan.
Untuk segera membuat.
Tim gabungan pencari fakta.
Dalam rentang waktu.
Bulan yang.
Kita sudah jalani dan.
Pelakunya juga belum ditemukan.
Maka tidak ada jalan lain.
Dan menemukan pelaku penyiraman.
Terhadap Novel adalah.
Gabungan pencari fakta.
Oleh karena itu.
Kita seluruh masyarakat Indonesia.
Sangat berharap bantuan pimpinan KPK.
Dan seluruh jajaran pegawai KPK.
Untuk dibentuknya tim gabungan pencari fakta.
Saya tidak yakin.
Kalau tidak dibentuk tim gabungan pencari fakta.
akan berlalu begitu saja

Akan.
Akan berlalu begitu saja.
dan pelaku penyiraman
dan pelaku penyiraman
dan pelaku penyiraman
Pelakunya.
Seperti yang dialami.
Pegawai-pegawai KPK sebelumnya.
Dan para aktivis anti korupsi.
Yang juga pernah mengalami.
Seperti yang dialami Novel.
Oleh karena itu,
Sekali lagi, seluruh masyarakat Indonesia.
Agar sesegera mungkin.
Membentuk tim gabungan pencari fakta.
Karena inilah salah satunya.
Dan mengungkap kasus penyiraman.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi tadi harapannya.
Presiden bisa membentuk.
TGPF itu yang disampaikan.
Sebagai perwakilan masyarakat sipil.
Sekaligus nanti penyerahan petisi tersebut.
Kepada pimpinan KPK.
Selamat siang teman-teman sekalian.
Saya tadi tidak lagi.
Mengulangi pesan daripada Novel.
Menurunkan semangat perjuangan.
Tetapi malah sebaliknya.
Tetapi pada saat yang sama.
Problem tanggung jawabnya kan sudah jelas.
Dalam konstitusi undang-undang kita.
Saya tadinya benar-benar bilang bahwa.
Kepada Saudara Kapolri, Saudara Tito.
Saya tadi berpikir dia itu dikerjain oleh anak buahnya.
Tetapi sebagai pengacaranya Novel setelah 10 bulan.
Saya pikir adalah soal penyidikan.
Sampai 10 bulan ini saya kira belum ada kemajuan progresnya.
Kita minta betul kepada saudara Kapolri karena ini adalah tanggung jawab daripada kepolisian.
Agar martabat kita.
karena ini adalah tanggung jawab daripada kepolisian
agar martabat kita sebagai negara hukum
Agar martabat kepolisian negara kita ini betul-betul.
Dipercaya oleh publik.
Segera akan dituntaskan.
Ini akan menjadi hutang kepada
Kepada pemerintah dan kepada kita semua.
Kalau Novel bisa.

Apa jaminannya seseorang juga yang mendampingi dia yang sekarang ini bicara?
Tetapi bagi kami selalu bilang sama Pak Novel,
Kalau nyawa kami ini sudahlah.
Itu sudah kita serahkan.
Tetapi hukum yang tidak ditegakkan.
Di dalam bangsa kita.
Oleh karenanya kita minta kepada saudara Kapolri.
Saudara Tito Karnavian. Ini hutang saudara.
Hutan kita bersama.
Bulan, saya kira ini harus segera dituntaskan.
Dari apa namanya?
Salah satu pengacaranya Novel Baswedan yang diberi untuk mewakili.
Sekian dan terima kasih.
Semoga lekas sembuh, Bang.
Saya pengen menunjukkan di sini ada lebih dari 60 ribu.
Kebenaran.
Tidak akan pernah lelah untuk menyuarakan.
Kebenaran dan keadilan untuk Novel Baswedan.
Dan hari ini di mana Novel kembali.
Adalah momen di mana kita.
Berkomitmen dalam pemberantasan korupsi.
Dengan membentuk tim gabungan pencari fakta.
Apakah dia melihat masalah ini sebelah mata?
Sekali lagi teman-teman.
Hari ini adalah awal.
Semangat kita bersama.
Untuk mencari kebenaran.
Dan juga untuk bersuara.
Untuk meminta tim.
Gabungan.
Uti

Kita kasih tepuk tangan untuk Novel Baswedan.
Mohon diangkat, kita tunjukkan ke.
Publik ini bahwa dukungan rakyat.
Sangat kuat untuk abang.
Ada perwakilan dari teman-teman.
Media yang sehari-hari meliput di
Kenapa ini penting?
Pemberantasan korupsi yang dilakukan oleh KPK.
Tidak mungkin bisa berjalan sampai hari ini.
Kalau tidak ada dukungan kuat dari media.
Dan teman-teman jurnalis yang punya komitmen pemberantasan korupsi.
Silakan pada Deska.
Untuk pengobatan mata kiri dan kanan abang.
Kami juga mengucapkan terima kasih karena selama 10 bulan juga Abang tidak menyerah.
Untuk terus mengupayakan pelaku, mencari pelaku penyerangan abang.
Dan kami rekan-rekan jurnalis juga tetap tidak menyerah untuk mencari tahu.
Dan meminta kepada pihak berwenang mencari pelaku sebenarnya dari.
Kalau bapak saya pernah berkata, kerja keras itu tidak pernah mengkhianati.
Memang kadang keadaan bisa tidak baik dan kadang keadaan bisa membuat kita down.
Tapi sepanjang kita bekerja keras, hasilnya pasti tidak mengkhianati.
Itu saja, terima kasih. Terima kasih.
Deska, saya kira cukup ya, karena Novel harus banyak istirahat dalam proses pemulihannya.
Jadi kita mohon pengertian juga dari teman-teman semua.
Kami ucapkan terima kasih, perjuangan belum selesai, bahkan belum apa-apa, kerja masih panjang.
Kita harap dukungan dari semua pihak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.